Indonesia telah menerima tongkat estafet untuk mengemban tugas presidensi G20 di 2022 mendatang dari Italia.
Serah terima presidensi telah dilakukan pada sesi penutupan KTT G20 Roma yang berlangsung di La Nuvola, Roma, Italia, 31 Oktober lalu.
Ini merupakan kali pertama Indonesia terpilih sebagai tuan rumah G20 sejak dibentuknya G20 pada tahun 1999 silam.
Selama masa presidensi, Indonesia berperan menentukan agenda prioritas dan memimpin rangkaian pertemuan G20.
Sederet isu pun siap diangkat pada forum akbar tersebut.
Semua bermuara pada perekonomian dunia yang lebih baik di tengah pemulihan dari pandemi COVID-19.
Selain itu, presidensi G20 Indonesia diharapkan dapat berkontribusi dalam mendukung pemulihan ekonomi nasional.
Melalui rangkaian pertemuan secara kumulatif yang menghadirkan ribuan delegasi.
Dari seluruh negara anggota dan berbagai lembaga internasional.
Kehadiran para delegasi ini pun berpotensi memberi manfaat bagi perekonomian Indonesia.
Baik secara langsung terhadap sektor jasa, perhotelan, transportasi, UMKM, dan sektor terkait lainnya.
Maupun secara tidak langsung melalui dampak terhadap persepsi investor dan pelaku ekonomi baik di skala nasional, regional,
Indonesia pada tahun depan, persisnya bulan November, akan menjadi tuan rumah KTT G.
Kelompok G20 ini merupakan suatu kelompok yang prestigious.
Ada 19 negara tambah satu negara Uni Eropa yang menjadi bagian dari kelompok global ini.
Dan ini kalau tidak salah dimulai pada tahun.
1999 ya. Saat itu banyak sekali krisis global, khususnya krisis ekonomi.
Dan finansial yang terjadi sehingga dibentuklah kelompok ini untuk menstabilkan perekonomian dunia.
Dan kalau kita lihat sekarang relevansinya dari G20 itu sangat-sangat besar karena merupakan bagian dari pembuatan kebijakan internasional.
Nah, pada tahun depan ini Indonesia untuk pertama kalinya akan menjadi host ya, presidensi dari KTT G20 ini.
Ini akan merupakan ajang yang sangat baik, sangat prestisius, sangat bermanfaat bagi kita untuk mengambil benefitnya.
Apa-apa saja perjalanan menuju KTT G20, apa yang perlu disiapkan, dan kira-kira bagaimana Indonesia bisa memainkan peran sebagai negara yang sangat berpengaruh di kancah internasional.
Saya sudah ditemani oleh Menteri Luar Negeri kita, Retno Marsudi.
Dan kita mengadakan wawancara ini.
Di kantor beliau tentu saja kita sudah melakukan PCR, semua sudah divaksin dan kita jaga jarak ya.
Apalagi dengan adanya wah Omikron yang diambang pintu, kita masih harus tetap hati-hati.
Baik, alhamdulillah sehat.
Mbak Desi sehat.
Sehat dan sangat sangat sibuk.
Baru kembali dari Italia, di Roma ada G20 yang saat ini kan tuan rumahnya di Italia, kalau tidak salah.
Kita tahun depan menjadi tuan rumah.
Nah, ini kan sebenarnya ada giliran ya.
Mungkin dari segi dari tahun 1999 kan ini sudah ada grouping ini.
Tapi Indonesia pertama kali.
Kenapa ini bagaimana cara pemilihannya dan mungkin diplomasi dan negosiasi untuk mencapai?
Ini memang baru pertama kalinya buat Indonesia.
Jadi sebenarnya setelah Italia itu adalah India, enggak Indonesia.
Tapi kemudian India menyampaikan apakah memungkinkan Indonesia duluan daripada India.
Karena ada beberapa faktor yang apa namanya membuat India menyampaikan mungkin di tahun ini lebih baik dia menjadi ketua di tahun 2025.
Nah, kebetulan buat Indonesia di 2023 kita juga akan menjadi ketua ASEAN.
Jadi kita pikir juga kalau di 2023 kita pegang dua keketuaan, maka akan sibuk sekali.
Dan pada saat KTT itu biasanya KTT-nya itu back to back.
Jadi nggak bisa dibayangkan lah kalau di setahun yang sama kita menjadi ketua di dua hal yang berbeda.
Oleh karena itu kita akhirnya sepakat dengan India, oke, kita tukeran.
Setelah Itali, bukan India, tapi kemudian Indonesia.
Dan setelah Indonesia adalah India.
Di tahun 2023.
Kita akan menjadi ketua.

Intinya itu.
Jadi kita menyatakan sebenarnya kan sudah siap ya.
Nah, ini nanti yang kita perlu tanyakan ya.
Kesiapan kita sendiri.
Tapi kan G20 ini kan di sini kalau saya lihat tuh ada negara-negara dari empat benua.
Misalnya dari Amerika Selatan ada negara-negara besar seperti Brazil.
Dan juga di Asia ada India dan ada Jepang, ada China.
Dan ada negara-negara adidaya lah.
Amerika Serikat, Inggris, dan juga Italia ya.
Nah, selama ini kan bagian dari perkumpulan atau KTT internasional di Indonesia juga sudah banyak ya.
Ada APEC di situ, ada NAM, Non Aligned Movement.
Seberapa penting atau signifikan dari G20 ini sebenarnya dalam perjalanan Indonesia menjadi bagian, Bu Retno?
Jadi kalau dilihat dari keanggotaannya maka kelihatan.
Kelihatan bahwa G20 ini diharapkan bisa menjadi seperti apa ya, norm setter.
Tetapi saya lebih melihat bahwa G20 seharusnya menjadi bagian, betul-betul bagian yang dapat memberikan solusi terhadap tantangan dunia.
Kalau kita lihat tadi awal asal dari kenapa G20 didirikan itu kan karena dari sebuah krisis.
Jadi ini adalah respons dari sebuah krisis.
Nah, sekarang tantangan kita sebenarnya more or less sama.
Sekarang sudah hampir 2 tahun kita berada dalam situasi pandemi.
Tantangannya tidak hanya dari sisi kesehatan, tetapi juga tantangan dari segi ekonomi, sosial, dan sebagainya.
Di saat yang sama kita melihat bahwa di antara G20 sendiri, kan kalau kita lihat negara anggotanya ada yang develop.
Ada yang emerging. Emerging.
Nah, bagaimana seberapa jauh negara-negara emerging ini juga bisa membawakan suara dari negara-negara developing countries yang lain.
Ini merupakan tantangan yang tersendiri.
Oleh karena itu, sekali lagi pandangan Indonesia adalah bahwa G20 harus dapat menjadi bagian dari solusi.
Kebetulan sekarang kita sedang ada di pandemi.
Means bahwa kita harus dapat menjadi bagian dari solusi untuk bagaimana kita keluar bersama-sama dari pandemi ini.
Baik dari sisi kesehatan maupun economic recovery-nya, plus kita membawakan suara negara berkembang.
Oleh karena itu, kalau kita lihat temanya, maka kita mengambil tema Recover Together, Recover Stronger.
Maknanya adalah di kata together.
Kita harus bisa menyuarakan suara negara berkembang termasuk small island state.
Kita akan membawakan suara small island state karena di era sekarang semua orang bicara mengenai climate change.
Mereka itu betul-betul.

Oleh karena itu kita juga ingin menjadi mata dan telinga mereka di dalam diskusi di G20.
Jadi kalau kita bisa bekerja sama secara bersama-sama inklusif, maka kita yakin pada saat kita pulih, kita akan pulih lebih kuat.
Jadi intinya G20 harus dapat menjadi bagian dari solusi krisis.
Kita hidup dari satu krisis ke krisis, tapi kita harus tetap bisa menjadi bagian dari solusi.
Dan satu lagi.
Karena kita ingin menyuarakan kepentingan negara berkembang, berarti at the same time kita harus memerankan diri sebagai jembatan.
Dan Indonesia menurut saya itu sangat sangat cocok karena ini negara yang GDP-nya juga salah satu yang terbesar, jumlah penduduknya juga salah satu terbesar.
Sehingga apa yang kita lakukan, apalagi di posisi kita di ASEAN itu pasti sangat.

Saya lihat juga dalam pertemuan ini kan IMF kan juga hadir ya, World Bank juga hadir.
Memang awalnya fokusnya mungkin kebijakan ekonomi, tapi di sini juga ada aspek politiknya tentu saja, aspek sosialnya.
Dan juga kalau saya lihat di Italia itu people, planetnya ada, prosperity-nya ada.
Pandemi tentu saja ya. Bagaimana kita keluar.
Apa ide-ide yang kita tawarkan, Bu Retno?
Jadi pertama kita bicara dulu bahwa di awal memang track finance ini yang lebih menonjol ya.
Tentunya lahir dari sebuah krisis yang terkait dengan masalah keuangan.
Tetapi dalam perjalanannya, maka kalau kita lihat bangunan dari G20 itu ada dua pilar besar.
Satu adalah pilar yang dinamakan Sherpa Track.
Di dalamnya itu semua aspek yang non finance. Pilar kedua adalah finance track.
Nah, Pak Menko Ekonomi dan saya itu ada di Sherpa Track.
Non finance. Sementara Ibu Menteri Keuangan dan Gubernur BI itu yang mengomandoi yang finance track.
Di bawah Sherpa Tracks itu semuanya kita punya beberapa working group dan kita punya beberapa pertemuan pada tingkat menteri.
Misalnya, untuk saya akan ada pertemuan para menteri luar negeri, ada pertemuan menteri energi.
Ada pertemuan Menteri Lingkungan Hidup, Kesehatan, dan lain-lain.
Dan ada isu yang sifatnya cross cutting dan ini merupakan inisiatif baru, yaitu mengenai perempuan.
Karena kita juga ingin arus utamakan perempuan di dalam pembicaraan, perdebatan atau diskusi di dalam.

Kembali lagi kita bicara pada isu inklusivitas.
Nah, oleh karena itu tadi kembali lagi kepada pertanyaan apa sih low hanging fruit-nya?
Kita ada sebenarnya ada tiga. Sebenarnya untuk menyederhanakan.
Karena kan banyak banget dan kita biasa kalau kita di forum-forum multilateral seperti itu.
Memang kalau kita baca detail, aduh, you get lost.
Tapi Presiden selalu mengatakan, oke, oke, kita sederhanakan.
Sederhananya kita mau apa sih?
Nah, ketemu kita. Ada tiga hal yang ingin kita kedepankan selama presidensi Indonesia dan ini sangat-sangat relevan.
Pertama adalah memperkuat arsitektur kesehatan global.
Kita tahu bahwa ternyata bangunan ketahanan kesehatan kita.
Tidak cukup kuat untuk menahan kalau terjadi pandemi yang sedahsyat COVID-19.
Kita tetap melihat WHO penting, maka WHO harus diperkuat.
Tetapi tidak cuma diperkuat mandatnya, tetapi harus dipikirkan juga bagaimana financial supportnya.
Lagi-lagi arahnya adalah pada saat kita bicara memperkuat mekanisme keuangan, pendanaan.
Untuk WHO misalnya, maka harapannya ke depan negara berkembang.
Negara yang kurang berkembang akan lebih siap lagi dalam menghadapi pandemi.
Jadi itu udah kelihatan bahwa oke, kita akan mengarah ke situ.
Transisi energi, di sinilah kita perlukan teknologi.
Teknologi yang affordable.
Bagi, kembali lagi, negara berkembang.
Yang kedua adalah yang penting juga dan semua orang sekarang berbicara.
Adalah mengenai masalah energi, transisi energi.
Terhadap renewable tentu saja.
Yes, new and renewable, baru terbarukan.
Jadi semua orang bicara mengenai masalah climate change.
Kita baru selesai dari KTT COP26.
Elemen energi di dalam penurunan emisi itu cukup signifikan.
Memang kalau di Indonesia energi adalah nomor dua setelah hutan.
Nah, kita ingin, oke, kita memiliki komitmen untuk melakukan transisi.
Saya kira semua negara pasti mengatakan we are ready.
Untuk ke arah ke sana.
Dan kita punya commitment itu kan, kita NDC. Punya.
Yes, kita punya komitmen NDCs yang so far alhamdulillah on track ya.
Bagaimana kita bisa balancing pada saat kita melakukan transisi energi.
Pembangunan bisa jalan juga.
Karena tingkat pembangunan masing-masing negara kan berbeda.
Ada yang sudah betul-betul maju.
Tetapi yang berkembang masih memerlukan pembangunan lebih cepat daripada yang sudah maju.
Ya, dan masih memerlukan mau tidak mau fossil fuel gitu.
Ya, jadi oleh karena itu.
Yang kemudian kita.
Sampaikan.
Transisi energi, di sinilah kita perlukan teknologi.
Teknologi yang affordable.
Bagi, kembali lagi.
Karena investasi untuk energi baru terbarukan kan kita semua tahu.
Pasti harganya lebih mahal. Ya.
Paling tidak di awalnya untuk Indonesia.
Jadi kalau kita bicara komitmen politik, yes, kita punya.
Kemudian regulasi kita siap.
Tetapi kita perlu kolaborasi dengan developed countries.
Karena kalau cuma bilang,
Tanpa melakukan apa-apa.
Makanya di dalam konteks climate change.
Kan ada juga komitmen negara maju untuk mendukung negara berkembang.
Nah, jadi kita ingin di titik transisi energi itu.
Kita ingin membuat sebuah basket.
Yang isinya adalah teknologi-teknologi yang ditawarkan.
Oleh negara maju untuk negara berkembang.
Yang arahnya adalah untuk transisi energi.
Yang ketiga, sorry agak panjang. Nggak
Yang ketiga adalah transformasi di bidang digital.
Ya, ini semuanya sekarang kita mau tidak mau ya.
Jadi sekali lagi pada saat pandemi.
Kita semuanya akhirnya paham.
Bahwa digitalisasi itu sudah bukan merupakan opsi.
Jadi kita harus masuk memang ke lorong itu.
Kita masuk ke koridor digitalisasi.
Dan di situlah kembali lagi yang kita tekankan adalah.
Bagaimana digitalisasi ini bukan hanya dimiliki oleh pemain-pemain besar.
Tetapi juga UMKM, perempuan, semuanya bisa masuk di situ.
Jadi gambarannya seperti itu dan.
Saya kira dari gambaran saya itu jelas kita akan ke mana.
Dan keberpihakan kita kepada negara berkembang sangat tercermin.
Dan kita bisa fokus ya ke arah itu.
Oke, kita mulai dari kesehatan.
Kita masih di tengah pandemi, apalagi nanti ada Omikron.
Ini merupakan tantangan lagi.
Jadi berarti kan kita tidak tahu akan arahnya akan ke mana.
Tapi secara keseluruhan dengan adanya Omikron ini.
Dan juga adanya Delta pertengahan tahun ini.
Kelihatan ada ketimpangan.
Yang bisa memproduksi vaksin.
Dan juga bisa memvaksinasi masyarakatnya.
Dan negara negara khususnya seperti negara di Afrika misalnya.
Yang sekarang di mana Omicron itu dimulai.
Ada ketimpangan di situ.
Kita sendiri kan bagian dari yang menerima Gavi dan lain.
Bagaimana khusus dari aspek keluar.
Recover together dari pandemi ini yang diusulkan.
Apa yang harus dilakukan oleh negara negara berkembang?
Kita ini adalah negara yang termasuk yang di awal paling sadar.
Bahwa pada saat di situasi emergensi.
Semua berpacu mendapatkan vaksin.
Maka lagi-lagi yang akan menang pasti negara maju.
Karena satu, dia bisa memproduksi.
Researchnya dia maju.
Dan mereka punya uang.
Nah, jadi di saat kita lari pertama.
Itu dua hal yang kita lakukan.
Pastinya semua negara berusaha untuk memenuhi kebutuhan dalam negerinya.
Dan itu kita lakukan.
Jadi sejauh ini kalau kita lihat dari tingkat vaksinasi kita itu ketiga terbesar di Asia.
Setelah RRT dan India.
Jadi sudah lebih dari 234 juta dosis vaksin yang sudah disuntikkan.
Suara kedua yang kita lakukan adalah
Bagaimana kita bekerja sama untuk mempersempit gap.
Antara negara maju dan negara berkembang.
Jadi pada saat Omicron ini muncul.
Kemudian semua kita melihat berapa tingkat vaksinasi misalnya.
Benua Afrika secara rata-rata.
Kemudian ketemu bahwa tingkatnya masih cukup rendah.
Dibanding katakanlah di negara maju.
Banyak sekali negara maju in terms of kepemilikan vaksin.
Ini kan gap yang harus didekatkan.
Sekarang kita bicara mengenai caranya bagaimana.
Pada saat produksi vaksin ini masih terbatas.
Kita bilang, kan yang disuntikan bukan duit nih.
Yang disuntikkan vaksin.
Bagaimana kita bisa memperbanyak produksi vaksin?
Sekarang sudah agak lumayan.
Karena pada saat itu sempat terhambat karena pada saat Delta naik.
Itu banyak sekali negara ngerem.
Nggak boleh ekspor dan sebagainya.
Jadi itu sempat kita ketahan agak beberapa.
Pertama.
Nggak bisa secepat yang kita rencanakan.
Sekarang produksi sudah lebih banyak.
Tetapi tetap antara supply dan demand-nya.
Belum cocok lah, belum pas.
Ketemu adalah bahwa kenapa kok supply-nya segitu-segitu saja.
Ya karena tidak terjadi diversifikasi hub-hub.
Hub tetap ada di situ.
Oleh karena itu kita bilang.
Kalau kita memang mau niat untuk membangun sebuah arsitektur kesehatan global yang lebih kuat.
Mau tidak mau hub ini harus di spread.
Tidak hanya di satu, dua, tiga negara.
Pasti mereka akan kewalahan.
Kita harus di spread.
Dan kita dari awal sudah bilang bahwa Indonesia siap menjadi hub paling tidak di Asia Tenggara.
Itu untuk jangka panjangnya.
Jangka panjang lagi, transfer teknologi.
Ini hal yang selalu menjadi masalah antara negara maju sama negara berkembang.
Jadi pada saat.
Sangat ini terhadap kekayaan intelektualnya.
Exactly. Pada saat bicara mengenai masalah transfer of technology.
Akhirnya kita tetap aja di area situ.
Tetapi untuk jangka pendek selain pooling dana,
Sekarang yang dilakukan adalah kita meng-encourage.
Karena saya kan sebagai salah satu co-chairs untuk COVAX AMC Engagement Group.
Jadi kita meng-encourage negara maju yang memiliki kelebihan vaksin untuk dose sharing.
Dose sharing vaksinnya kepada negara-negara yang masih kurang.
Dan ini jalan.
Jadi sekali lagi dua pendekatan jangka pendeknya adalah mempersempit gap.
Tapi jangka panjangnya betul-betul yang harus kita bahas.
Bagaimana kita membangun arsitektur kesehatan.
Contohnya balik lagi adalah bagaimana kita bekerja sama terutama untuk adaptasi.
Adaptasi teknologi yang menjadikan kita bisa berpindah ke penggunaan energi baru terbarukan.
Nah, biasanya point of contentionnya, negotiationnya ini di mana yang paling mandek?
Ini kan harus ada negosiasi meyakinkan, sementara kan di G20 itu ada Uni Eropa.
Dan di situ juga ada Amerika Serikat.
Nah, biasanya di mana ini yang terjadi?
Kadang Negosiasinya tidak hanya terjadi di G20 saja. semacam bottleneck.
Misalnya kalau terkait mengenai masalah intellectual property right.
Ada di WTO.
Dan kita termasuk satu dari negara yang mensponsori keinginan kita untuk meminta waiver.
Waiver dalam konteks WTO terhadap beberapa hal.
Nah, itu kita bersama dengan Afrika Selatan dan sebagainya.
Jadi negosiasinya itu sendiri dilakukan di WTO.
Terus kemudian kita termasuk salah satu proponen.
Yang meng-encourage adanya satu treaty kesehatan baru.
Yang akan lebih membuat negara-negara siap menghadapi pandemi yang akan datang.
Itu kita juga menjadi salah satu proponennya.
Negosiasinya itu sendiri di WHO.
Jadi sekali lagi kita tidak harus bernegosiasi di G20 itu saja.
Tetapi ada badan-badan lain di mana memang.
Mainstream isunya adalah punya mereka.
Di situlah kita kemudian bermain dengan negara-negara yang lain.
Walaupun G20 ini sangat-sangat penting karena di sini semua player ya yang memiliki kebijakan global itu ada di sini.
Ini menarik sekali ya, saya lihatnya posisi Indonesia sebagai jembatan.
Dan kita juga bisa menyuarakan saudara saudara kita negara negara yang masih berkembang.
Selama ini Bu Retno cukup vokal, cukup didengarkan.
Dan kira-kira kan.
Di Itali kemarin bagaimana sambutan terhadap bahwa Indonesia nih akan memegang estafet berikutnya?
Apa kira-kira feedback dan harapan yang.
Jadi harap tentunya bicara dengan apa namanya teman-teman terutama dari emerging countries.
Mereka betul-betul mengharapkan bahwa Indonesia betul-betul dapat menyuarakan suara dari negara berkembang.
Karena kita tahu selama pandemi itu.
Yang suffer the most ya balik-balik lagi.
Adalah negara berkembang and least developed country.
Jadi harapan terhadap leadership Indonesia untuk mewakili suara negara berkembang di dalam G20 sangat besar.
Dan salah satu refleksi dari keberpihakan kita terhadap tadi saya sampaikan.
Negara-negara kepulauan kecil, saya kira untuk pertama kalinya ya di dalam G20.
Presiden dari G20 mengundang wakil-wakil dari negara kepulauan kecil.
Yang sebentar lagi mungkin akan tenggelam ini kalau tidak hati-hati ini.
Jadi kalau climate change buat mereka adalah sudah bukan teori lagi.
Karena mereka langsung mengalami dampak dari perubahan iklim tersebut.
Oleh karena itu akan ada undangan untuk perwakilan dari negara-negara di Pasifik Selatan dan juga di

Terus kemudian kita juga menggagas.

Archipelagic and Small Island State Forum, ICE Forum.
Itu akan kita lakukan back to back.
Jadi sekali lagi keberpihakan.
Nah, satu hal yang ini masih kita godok terus ya.
Tetapi idenya adalah Bapak Presiden itu menyampaikan.
Kalau kita mau keluar dari pandemi dan bicara dari aspek ekonomi.
Tadi kan kita sudah banyak ngomong perkara kesehatan.
Sekarang dari aspek ekonomi.
Mau tidak mau, selain pada level G2G, pemerintah to pemerintah.
Nah, gagasan Presiden adalah bagaimana forum G20 ini akan dapat menjadi forum interaksi.
Antara para leaders dengan pemain ekonomi yang betul-betul sebenarnya pemainnya itu mereka.
Jadi itu yang menarik.
Pada akhirnya kan engine atau lokomotif dari sebuah perekonomian kan adalah playernya ya.
Ini menarik yang mengenai energi dan juga climate change ini.
Kita lihat yang di Italia kan ada people tapi ada planetnya.
Jadi memang dimasukkan ini planet ini tentu saja berkaitan dengan climate change.
Pemanasan global dan isu-isu energi new and renewable energy itu sendiri.
Indonesia kita.

Kita mendapatkan dukungan internasional, kita bisa mengurangi jumlah emisi kita dari business as usual.
Nah, tentu juga dengan negara negara berkembang lainnya yang memiliki hal yang sama.
Butuh bantuan internasional.
Apa yang bisa dinegosiasikan supaya bantuan ini datang cepat datangnya?
Dan bukan dengan persyaratan dan macam macam lah.
Yang dibalik itu yang menyulitkan lah.
Jadi bantuan untuk adaptasi itu yang sebenarnya diperlukan oleh emerging countries.
Karena sekali lagi tadi saya sampaikan bahwa katakanlah misalnya coal ya.
Batubara mereka katakan ini adalah emitor yang tinggi.
Oke.
Sekarang kalau pembicaraannya batu bara nggak boleh.
Susah karena kita sangat tergantung.
Energi Kita akan tanya, oh oke.
Terus kita mau makan apa?
Jadi akhirnya kita juga bicara begini.
Oke, kita memang pada satu titik kita memang harus lepas dari itu.
Tapi ada prosesnya.
Nah, sekarang apakah ada, katakanlah ini hanya contoh ya, hanya contoh.
Apakah ada teknologi yang bisa menurunkan emisi dari batu bara tersebut?
Sambil kita membangun kesiapan kita untuk energi baru terbarukan.
Jadi kita itu pendekatan kita sebenarnya sangat konstruktif.
Tidak mengatakan no.
Kita mengatakan oke.
Tapi di mana kita bisa kerjasama?
Dan itu yang sebenarnya diapresiasi oleh banyak negara.
Karena banyak negara yang simply mengatakan no.
Harus tidak boleh sama sekali.
Jadi ada yang mengimpose.
Ada yang mengatakan enggak, pokoknya sama sekali enggak.
Aku mau seperti ini.
Tetapi mari kita bekerja sama.
Jadi Contohnya jadi apa yang kita bisa dapatkan untuk memudahkan transisi ini?
Yang kita apakah dari selain ya teknologi.
Kita belum bicara mengenai masalah pasar untuk karbon ya.
Dan itu kita juga bisa bekerja sama banyak.
Karena kita juga punya aset yang cukup banyak untuk bisa berkontribusi.
Dari sisi perdagangan karbonnya.
Baik dari sisi hutan maupun dari sisi mangrove dan sebagainya.
Jadi contohnya balik lagi adalah bagaimana kita bekerja sama terutama untuk adaptasi.
Adaptasi teknologi yang menjadikan kita bisa berpindah ke penggunaan energi baru terbarukan.
Intinya itu sebenarnya.
Dan ini beberapa negara develop ini kan ada beda ya.
Eropa biasanya mereka ada yang juga lebih strict.
Apalagi kalau kita dengan kelapa sawit kita dan lain sebagainya.
Profil dari negara-negara, khususnya negara berkembang yang mendukung.
Lebih simpatik mendengarkan suara-suara dari negara-negara berkembang atau emerging ini.
Ya biasanya sih kita tuh jadi.
Kan Biden sekarang di Amerika Serikat mungkin waktu.
Sebenarnya yang kita ingin sampaikan kepada mereka.
Marilah kita mendengarkan satu sama lain.
Karena concern kamu mungkin berbeda dengan concern saya.
Tetapi kalau kita kemudian berjalan pada rel kita masing-masing, kan nggak akan ketemu.
Nah, oleh karena itu mari kita mendengar concern kita masing-masing dan berusaha untuk mencari titik tengahnya seperti apa.
Misalnya, ini terlepas dari G20 ya.
Terlepas dari G20.
Misalnya mengenai masalah kelapa sawit.
Kita berdiskusi banyak dengan teman-teman dari Uni Eropa.
Satu isu misalnya.
Contoh mengenai masalah sertifikasi.
Mereka mengatakan sertifikasinya adalah RSPO.
Kita bilang kita punya sertifikasi ISPO.
Nah, kalau kita ngotot nih dua-duanya, kan nggak ketemu.
Maka saya sampaikan, kenapa tidak kita bicara, kita buka konsep sertifikasinya itu.
Kalau memang ISPO itu bisa di empower.
Kenapa harus kita kemudian harus pindah?
Karena pindah masalah sertifikasi ini kan masalah uang juga.
Uang dalam arti kita harus membelanjakan uang untuk mendapatkan sertifikasi tersebut.
Dan jangan lupa pada saat kita bicara mengenai sawit.
Maka kita bicara mengenai jutaan smallholders juga.
Jadi buat kita, kita siap untuk mendengarkan.
Tolong dengarkan kita juga.
Sebenarnya pendekatan itu yang kita ingin lakukan.
Sekali lagi kita siap untuk memainkan bridging role.
Dari kepentingan-kepentingan yang berbeda.
Kita confidence dalam artian alhamdulillah.
Makanya ini perlu betul dukungan dari seluruh masyarakat Indonesia.
Elemen Bangsa karena satu.
Kita bicara dulu.
Mengenai masalah kesehatan ya.
Jadi per detik ini alhamdulillah kondisi kita dalam kondisi cukup baik.
Dalam hal ini di sini kan ada China juga.
Bisakah Indonesia memainkan bridge antara kedua negara ini yang sering sekali bertolak belakang?
Bukan saja dari segi finance, tapi.
Mungkin di satu titik mungkin bisa.
Tapi mungkin di beberapa titik mungkin karena gapnya terlalu dalam, mungkin juga nggak bisa.
Kita juga memang harus realistis untuk hal-hal yang sifatnya mungkin sangat prinsipil.
Mereka memang sangat berbeda.
Tetapi untuk hal-hal yang masih bisa dikerjasamakan, kenapa enggak sih? Gitu.
Ini kira kira apa yang bisa dilakukan?
Karena sekarang kalau tidak salah ada beberapa negara kepulauan yang harus mengungsi mau tidak mau. Ya.
Ini bagaimana kira-kira jalan keluarnya?
Karena kita juga negara kepulauan ya.
Ya kan kita kepulauan.
Dan banyak sekali kepulauan kita kan kepulauan yang kecil juga.
Jadi pada saat kita bicara mengenai negara kepulauan kecil, sebenarnya kita juga bicara mengenai kita sendiri kan.
Tantangan mereka adalah tantangan mengenai masalah climate change.
Tantangan mereka adalah tantangan mengenai bagaimana mengelola resources laut secara sustainable.
Nah, itu yang kita termasuk yang kita mainkan.
Kita beberapa kali sudah melakukan pertemuan pada tingkat menteri.
Dan di sini kita tandem Pak Luhut, Menko Marves, dan juga Kemlu, kita tandem untuk pertemuan-pertemuan tingkat menteri.
Dan sekarang kita persiapkan KTT.
Jadi intinya adalah concern mereka apa dan apa yang bisa kita suarakan dari mereka di G20.
Paling tidak ya dua itu.
Satu mengenai climate change.
Yang kedua adalah mengenai masalah sustainable apa namanya fisheries.
Itu sangat penting dan itu juga menjadi isu kita juga kan.
Iya, ini penting sekali.
Sekarang yang ketiga, ini menarik, penting, dan juga sangat-sangat relevan.
Apalagi 2 tahun ini kita sangat digital.
Ketergantungan kita terhadap all things digital, Internet of Things itu sangat sangat tinggi.
Banyak sekali pasti concernnya dari data, pengelolaan data, privacy data, penjualan data.
Tapi juga dari segi digital gap ya dan inclusivity itu kan juga sangat penting dan juga cybercrime.
Tentu saja ini sesuatu yang semakin lama juga semakin mengglobal.
Apa kira-kira concern yang harus kita hadapi dalam digital ini?
Yang harus secara bersama-sama.
Jadi itu detailnya pastinya Pak Johnny Plate ya.
Tapi bahwasanya semula digital economy itu bentuknya adalah bentuk task force.
Tapi kita pada saat kita mau menjadi presiden.
Kita berhasil menjadikan task force ini sebagai working group.
Yang berarti dari tingkat ketertarikan pentingnya isu itu, semua negara anggota G20 mengamini.
Pentingnya isu digital economy ini di dalam konteks kekinian.
Jadi in short, pada saat G20 nanti, untuk pertama kalinya G20 berbicara mengenai digital economy.
Tentunya di dalamnya macam-macam.
Ada yang mengenai masalah security-nya bagaimana, apa namanya.
Kerahasiaan data, cyber, dan sebagainya.
Sekali lagi itu nanti domainnya Pak Johnny Plate, Pak Menkominfo.
Tetapi intinya gambaran besar kita adalah bagaimana digital economy ini bisa mendukung ekonomi.
Tadi saya sampaikan secara sekilas mengenai isu inklusivitas.
Baik pemain bisnis yang kecil, UMKM, maupun perempuannya.
Perempuannya juga harus dimasukkan di dalam arus utama pembicaraan-pembicaraan mengenai masalah ekonomi digital.
Karena kita tahu bahwa lebih dari
Itu dimiliki atau di-manage oleh perempuan.
Dan semua harus mendapatkan akses terhadap ini tentu saja.
Jadi kalau kita bermain di digital economy.
Sekaligus kita menggandeng UMKM.
Sekaligus kita mengempower perempuan.
Jadi dapatnya harusnya lebih banyak ya.
Tapi kalau kita lihat sekarang yang memiliki digital itu.
Kalau kita lihat kan bukan sebuah negara.
Ini adalah orang orang atau perusahaan.
Kita lihat yang the first five saja dari situ.
Ada Amazon, ada Google, ada Apple, ada yang Itu yang sebenarnya, yes, itu yang sebenarnya diinginkan oleh.
Itu sebenarnya diinginkan oleh presiden.
Jadi kita harus bicara dengan all the big guys.
Mereka diundang juga dong?
Jadi mungkin sekarang.
Masih terlalu dini bagi saya.
Untuk memastikan iya atau tidak mereka diundang.
Tetapi dari diskusi dengan Presiden.
Presiden itu sangat
Cara berpikirnya sangat konkret.
Beliau kalau misalnya.
Biasanya kita terjebak kalau kita di forum-forum.
Kita selalu terjebak pada statement driven discussion.
Tetapi Presiden ingin lebih interaktif.
Dan melibatkan all the big guys.
And bertanya, what can you do for us? Iya.
Menurut saya ini sangat penting.
Karena kalau kita bicara digital ya.
Apalagi Meta sekarang.
Mark Zuckerberg metaverse ini adalah universe sendiri yang mungkin juga.
Petinggi petinggi di Amerika Serikat tidak paham.
Mengenai bagaimana bekerja.
Hanya mereka Iya. independen sekali.
Saya rasa kalau diundang langsung pasti datang.
Iya, dan itu juga akan kesempatan baik buat mereka.
Untuk directly.
Apa.
Memiliki engagement dengan leaders.
Jadi sekarang kita sedang menggodok karena sekali lagi.
KTT masih setahun lagi.
Kita masih punya waktu, punya space.
Untuk terus menggodok sesuatu yang kelihatan konkret.
Nggak business as usual.
Karena saya kira dengan tantangan yang sedemikian besar.
Bukan waktunya kita untuk mengambil pendekatan yang business as usual.
Jadi ini PR PR kami ini para menteri.
Untuk menerjemahkan ide presiden.
Iya, karena hanya mereka lah.
Mereka yang paling paham terhadap data.
Di mana data itu, siapa yang memiliki.
Dan bagaimana dikelola.
Jadi menurut saya ini sangat sangat menarik.
Nah, Bu Retno, ini masih ada waktu untuk dipersiapkan.
Dan Indonesia sudah siap ya, confident ya?
Dengan masalah kita yang kita hadapi sekarang.
Dari segi APBN kita yang cukup digerus oleh COVID.
Dan juga yang lain-lain.
Kita confidence dalam artian alhamdulillah.
Makanya ini perlu betul dukungan dari seluruh masyarakat Indonesia.
Elemen bangsa karena satu.
Kita bicara dulu mengenai masalah kesehatan ya.
Jadi per detik ini alhamdulillah.
Kondisi kita dalam kondisi cukup baik.
Vaksinasi juga terus bertambah.
Jadi mudah-mudahan kalau kita masih terus disiplin.
Dengan protokol kesehatan dan kita bisa melakukan akselerasi vaksinasi dengan cepat.
Jadi kalau di Indonesia sebenarnya isunya bukan apakah vaksinnya ada.
Vaksinnya ada. Vaksinnya ada, cukup.
Kesediaan. Kesediaan.
Dan kecepatan melakukan vaksinasi.
Distribusinya juga.
Ya, karena kan juga pada saat kita bicara mengenai vaksinasi di Indonesia.
Kadang-kadang kita harus menggunakan multimoda transportasi.
Untuk sampai ke tangan warga negara kita.
Jadi kondisi kesehatan kita baik dan perlu dukungan seluruh masyarakat.
Agar kita tetap disiplin protokol kesehatan.
Agar kondisi ini bisa terus termaintain.
Kalau tiba-tiba di tengah kita sedang menjalankan presidensi.
Naudzubillah min dzalik, kemudian kita kena terjang lagi.
Jangan sampai, jangan sampai, jangan sampai.
Nah, oleh karena itu dukunglah presidensi Indonesia.
Dari masing-masing kita bisa paling tidak taati protokol kesehatan.
Dan kita dukung akselerasi vaksin kita.
Kemudian dari sisi ekonomi, saya kira Bu Menkeu hitung-hitungannya.
Setiap kali ketemu sudah hitung-hitungan dan saya kira apa namanya, kita akan mampu.
Dan yang ketiga yang perlu dukungan adalah dari aspek keamanan.
Ya, apalagi kalau kita mengharapkan ada berapa 20 ya kepala negara.
Atau 19 Dan itu mereka semua kan gede-gede semua. Jadi.
Tapi di Itali kemarin bagaimana mereka melakukan?
Karena ini kan masih dalam suasana pandemi.
Ya, kemarin di Itali ada yang tidak hadir, ada yang secara virtual.
Seperti Presiden RRT, kemudian dari Rusia juga secara virtual.
Tetapi mayoritas mereka hadir.
Karena setahun sebelumnya pada saat keketuaan Arab Saudi kan fully dilakukan secara virtual.
Jadi sekarang sekali lagi kita confidence dan bismillah.
Mudah-mudahan kita akan dapat menjalankan keketuaan ini dengan baik dan dukungan masyarakat.
Kita berharap dari kedatangan delegasi itu pasti roda perekonomian akan terdampak dong.
Nggak mungkin lah dengan kehadiran segitu banyak delegasi, sekian ribu delegasi, ekonomi kita tidak terdampak.
tapi kita harus berharap
Kalau seingat saya, karena saya sudah banyak sekali mengikuti yang ada di Indonesia.
Mungkin arah ke sananya wah sibuk, pusing, tapi pas berlangsung itu pasti sukses.
Kita yang ada Bali Roadmap itu di situ.
Dan APEC juga sangat sangat sukses waktu itu dengan baju batik dan foto opnya itu bagus bagus.
Jadi orang biasanya ingat dan mengenang.
Jadi ini kan berarti sebenarnya kesempatan buat
Indonesia untuk pamer ya.
Apa kira-kira yang diperlukan dukungannya?
Karena di sini kan kita lihat nanti biasanya kalau perhelatan seperti ini kan ada ratusan bahkan ribuan orang yang datang.
Ini kan semua bukan saja harus disiapkan infrastrukturnya, tapi kita juga harus bisa mendapatkan benefit dong.
Seperti apa kira-kira yang Jadi kalau
Hitung hitungan kasarnya nih ya.
Pada saat kita bicara mengenai delegasi Amerika Serikat.
Dengan.
Kalau Presiden Amerika Serikat datang untuk sebuah KTT, itu kita tidak bicara mengenai 100 orang delegasi. Keamanannya yang super.
Kita bicara mengenai ribu delegasi.
Belum lagi delegasi dari negara-negara besar lainnya.
Nah, kita berharap dari kedatangan delegasi itu pasti roda perekonomian akan.
Akan terdampak dong.
Nggak mungkin lah dengan kehadiran segitu banyak delegasi, sekian ribu delegasi, ekonomi kita tidak terdampak sama.
Multipliernya pasti.
Multiplier efeknya terhadap roda perekonomian pasti ada.
Itu the least yang dapat kita harapkan dari mereka.
Belum lagi misalnya dalam persiapan-persiapan G20 kan kita pasti pesen ini, pesen itu, pesen itu.
Paling tidak ada hotel atau penginapan.
Jadi satu tadi disampaikan Mbak Desi benar bahwa ini adalah waktu yang tepat buat kita untuk showcasing.
Mungkin untuk orang yang belum pernah ke Indonesia mikir mungkin Indonesia kayak apa, tapi pada saat melihat, oh, ternyata berbeda.
Jadi betul-betul waktu yang tepat untuk showcasing.
Yang kedua, pasti kita hitung benefitnya dan kita ingin yakinkan bahwa apa pun yang kita lakukan.
Dalam konteks kita menjalankan keketuaan.
G20 ini akan membawa keuntungan manfaat bagi rakyat.
Kalau dari segi costnya kira-kira berapa ya?
Apalagi Di sekitar. Aku nggak tahu.
Apalagi presiden Amerika pasti bawa pesawatnya sendiri, mobilnya sendiri.
Pesawatnya nggak cuma satu.
Jadi pasti akan sangat besar ya.
Nah, bukan saja di Jakarta tentu saja.
Jadi pertemuannya betul.
Kira-kira coba ininya, step-stepnya dan di mananya.
Kita memang sengaja tidak memfokuskan pertemuan di satu titik.
Jadi kalau sampai ke KTT-nya, pertemuannya itu lebih dari 150 pertemuan. 150.
Jadi tahun depan itu dari tiap bulan.
Be very busy. Apa?
Mulai 1 Desember ini udah kita akan banyak.
Dan kita akan sebar di beberapa tempat.
Nah, memang yang harus kita perhatikan adalah karena ini situasi pandemi.
Ada beberapa requirement yang diperlukan.
Misalnya ada rumah sakit kelas apa.
Karena kan kita harus berhitung jika terjadi apa-apa.
Maka kita sudah siap dan sebagainya.
Jadi intinya for sure tidak hanya satu di Jakarta atau kemudian di Bali.
Kita coba spread, tetapi memang ada beberapa persyaratan yang harus dilakukan.
Jadi berarti kan dengan pemerintah daerah juga infrastruktur daerah.
Kira kira yang dari segi infrastruktur apa yang masih harus diselesaikan, Bu Retno?
Dan apa yang kita showcase ini kan secara visualnya itu apa apa saja? Kita persiapan.
Ini kan persiapannya udah.
Sebenarnya kita sejak awal tahun lalu kita kan sudah menjadi bagian dari Troika.
Pada saat Itali kita nempel sebagai troika.
Dan pada saat kita menjadi troika, persiapan itu mulai jalan.
Oleh karena itu, Kemlu, kemudian teman-teman dari Kementerian Perekonomian dan sebagainya.
Itu secara periodik sudah bicara dengan beberapa kota yang calon akan dipakai untuk mempersiapkan semua.
Jadi all in all, bismillah, insya Allah kita akan dapat menjalankan keketuaan itu dengan baik.
Iya, dan KTT-nya itu sendiri, ini kan walaupun kita mulai presidensi dari 1 Desember ini kan, Bu Retno.
Tapi KTT-nya sendiri kan November ya nanti.
Itu sudah ada gambaran di mana atau masih?
Rencananya, saya bicara lagi rencananya adalah di Bali.
Rencananya di Bali.
Ya, sekalian mungkin untuk recover ini ya, pariwisata di Bali juga ya. Nah,
Excited, Bu Retno, kita mengadakan ini G20 ini?
Kira-kira bisa nggak kita keluar dari ini menjadi salah satu ya tonggak bersejarah lah bagi.
Insya Allah bisa.
Kepemimpinan Indonesia apa namanya dapat dijalankan dengan baik dan tidak saja membawa manfaat bagi rakyat kita, tetapi juga membawa manfaat bagi dunia.
150 meeting ya nanti.
Kira kira siapa siapa saja?
Karena biasanya kalau yang kepala negaranya atau ini presidennya atau perdana menterinya kan buat foto op.
Tapi yang crucial, yang paling penting itu di tahap-tahap mana? Karena kan, untuk Pertemuan tingkat menteri saja ada working group ada 10, 10, ya, 10 atau 11 saya lupa.
Terus kan tidak hanya pada tingkat pemerintah, ada what the so called engagement group.
Jumlah engagement group aja 10.
Nah, pada saat kita pertemuan tingkat menteri, tadi kan saya bicara mengenai Sherpa Track, Finance Track.
Desember sudah akan ada pertemuan.
Sherpa track pada tingkat di bawah menteri.
Kemudian di finance ada pertemuan deputy finance.
Itu juga sudah mulai di Desember.
Jadi di Desember kita sudah mulai dengan dua pertemuan.
Baik Sherpa maupun finance.
Belum yang lain.
Yang lain mungkin.
Bisnis ya, pertemuan antara.
Bisnis, parlemen, oh, macam-macam sekali.
Kalau di total ya pertemuannya lebih dari 150.
Dan berarti jadi jumlah orang yang masuk ke Indonesia juga lumayan.
Iya, jadi betul-betul Bismillah dengan niat baik.
Semuanya akan sangat tergantung pada kondisi pandemi, tidak hanya di Indonesia tapi dunia.
Jadi kita betul-betul sekarang ini, dan ini sudah dibahas beberapa kali dalam rapat kabinet.
Untuk melihat sejauh mana dampak dari varian baru ini terhadap kondisi pandemi secara keseluruhan.
Mudah-mudahan tidak segawat yang kita khawatirkan.
Seperti Delta, boom, mudah-mudahan.
Tapi kan varian baru, uncertainty-nya masih banyak sekali.
Dan tentunya para ahli kita juga ikut memonitor.
Dan kita memiliki hubungan yang baik dengan para ahli. Jadi
Kita consult terus dengan beliau-beliau ini, dengan profesor-profesor ini.
Seberapa jauh kekhawatiran kita terhadap varian baru ini.
Jadi sekali lagi situasi pandemi dunia akan banyak mempengaruhi bagaimana kita akan menjalankan.
Tapi kita juga harapkan tahun depan kan minimal 3/4 atau 2/3 dari populasi kita sudah divaksinasi dong.
70% ya. Jadi kita sekarang.
Pun kan sebenarnya.
Kalau dosis pertama kan kita sudah cukup banyak.
Oleh karena itu tadi saya sampaikan akselerasi vaksinasi menjadi sangat penting.
Ya, penting supaya kita tidak menjadi zona yang orang nanti larang masuk ke Indonesia.
Oke, mungkin yang terakhir ini.
Biasanya kalau G20 ini proses negosiasinya dan akhirnya apa keluar?
Biasanya ada joint statement atau joint declaration.
Tetapi itu yang dihasilkan pada tingkat leaders.
Dan itu saya ingat waktu di Itali.
Co-Sherpa kita negosiasinya bersama dengan Deputy Finance tentunya.
Karena dua track sekaligus jadi satu untuk negosiasi.
Mereka berapa hari nggak pulang ke hotel.
Ya, titik, koma, kalimat.
Karena kalau buat kami para diplomat ini.
Setiap kalimat punya makna.
Yang gradasinya berbeda.
Ribet banget pokoknya.
Nah, jadi kadang-kadang akhirnya mereka gantian.
Gua hari ini tidur dulu ya.
Lo yang jaga.
Tapi selalu ada teman-teman kita, tim kita yang ikut negosiasi dan jaga negosiasi itu.
Jadi mudah-mudahan nggak seberat itulah ya.
Nggak seberat itu, kita coba persiapkan dengan baik sehingga tidak harus berhari-hari.
Tapi teman-teman multilateral biasanya.
Mereka sudah terbiasa lah.
Tapi harus ada keharusan untuk joint statement taruhlah yang di Italy dilanjutkan dan.
Pasti, pasti ada hasil.
jadi ada kesinambungan kan
Dari situ, betul.
Itulah yang dinamakan.
Ini adalah kesinambungan karena justru kesinambungan itulah yang akan mendatangkan manfaat yang sustainable.
Inilah tema kita.
Terakhir, Bu Retno.
Setelah misalnya kita berhasil melakukan ini semua.
Pulang tamu tamu kita.
Kira-kira impression terhadap Indonesia itu seperti apa?
Yang dalam kita men-showcase. kita harus
Kita harus membuat tamu-tamu kita impress terhadap kita.
So, itulah yang saya sampaikan bahwa kita semua memerlukan dukungan dari seluruh masyarakat Indonesia.
Agar potret Indonesia di mata dunia baik. Baik ya.
Indonesia sebagai negara yang orang orangnya ramah.
Negaranya, leadershipnya juga sangat ini meyakinkan dan tempat yang perlu dikunjungi. Dan leadership kita
Kita perlu meningkatkan ini pariwisata kita.
Bu Retno, sekali lagi terima kasih banyak.
Saya lihat sibuk sekali ya.
Apalagi selama 2 tahun ini dengan diplomasi vaksin.
Dan ke depan ternyata masih ada.
G20 ini menjadi PR kita semua.
Tentu saja kita dukung.
Dan setelah itu masih ada lagi yang harus dilakukan.
Memang sudah waktunya Indonesia itu menjadi salah satu pemimpin.
Bukan saja di kawasan ini tapi di seluruh dunia.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga bisa mengikuti tayangan ini di cnnindonesia com.
Dan juga di YouTube Insight with Desi Anwar.
Dan kita juga masih dalam suasana pandemi.
Jadi protokol kesehatan jangan lupa diterapkan setiap saat.
Rajin ya menggunakan masker, mencuci tangan, menjaga jarak.
Dan tentu saja hindari kerumunan.